Apa, Pak?
Jadi saya sempat menelpon setelah dia bertanding.
Ada momen yang saya tidak suka menurut saya pada saat pemain Singapura Gagal penalti. Gagal penalti.
Kemudian dia datang.
Itu sempat saya telepon.
Beberapa menit ya, sesudah main saya telepon, kenapa kau lakukan seperti itu?
Pertama, saya melihat bahwa itu tidak sewajarnya penalti, kemudian tendangan penaltinya tidak.

Saya datang untuk minta terima kasih.